Tim Akuatik Indonesia kembali menyumbangkan medali emas di SEA Games 2023 Kamboja dari cabang olahraga fin swimming.
Total, tim fin swimming Indonesia sukses menyabet 5 medali emas pada hari pertama dan kedua perlombaan di Aquatic Center Morodok Teco Phnom Penh.
Emas pertama tim Indonesia dari fin swimming lahir di nomor Women 100 meter surface atas nama Janis Rosalita Suprianto.
Ia berhasil meraih emas usai menjadi yang tercepat.
Emas kedua tim Indonesia lahir dari nomor men 1000 meter di fin atas nama Harvey Hubert Marcel Hutasuhut.
Tim Indonesia juga sukses mengamankan emas fin swimming pada nomor mix 4x100 B-Fins Relay.
Hari ini fin swimming kembali menyumbangkan emas.
Emas ke-56 bagi Indonesia di SEA Games 2023 diraih oleh Wahyu Anggoro Tamtono yang tampil di nomor men's 50 meter surface.
Emas berikutnya disumbangkan Janis Rosalita Suprianto yang beraksi di nomor Women's 50 meter surface.